Anda yang ingin berwisata ke Gunung Bromo, hati-hati karena sejak 2 pekan terakhir ini.
Aktivitas Gunung Bromo di Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur.
Kembali menunjukkan kenaikan fluktuatif.
Arti kata mulai batuk-batuk lagi dan mengeluarkan asap.
Asap putih memang atau bahkan kelabu.
Terus menyembur dari Kawah Bromo yang bercampur abu vulkanis dan belerang.
Sejak 26 Maret lalu, aktivitas Gunung Bromo pasca erupsi.
Yang terekam Pos Pantau Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi Gunung Api Bromo.
Di Dusun Cemorolawang, Sukopuro, Probolinggo menunjukkan kenaikan fluktuatif.
Kepulan asap bercampur abu vulkanis dan gas belerang terus keluar dari dapur magma.
Hal ini mulai berdampak buruk terhadap tanaman pertanian dan mengotori permukiman warga.
Untuk mencegah lapisan abu semakin tebal,
Warga rutin membersihkan atap rumah.
Menurut seorang warga, abu vulkanis mulai menghujani permukiman.
Tanaman pun rusak dan banyak daunnya yang mengering.
Ketebalan saya sampai berapa senti? Kalau yang sekarang itu sekitar kurang lebih 15 cm ya. 15 cm ya. Pos Pantau Gunung Bromo melaporkan.
Kawah menyemburkan asap kelabu kecoklatan dengan tekanan kuat dari puncak mengarah ke selatan utara.
Suara gemuruh dan dentuman masih terdengar.
Tercatat gempa tremor 0,5 mendatar 20 mm.
Dominan 2 mm dan gempa embusan dengan durasi 10 detik sampai 46 detik.
Warga di 5 desa di Kecamatan Sukapura pun terancam kekurangan air bersih.
Warga berharap pemerintah memberi bantuan air bersih untuk kebutuhan sehari-hari.